Dan kini kita langsung saja bergabung ke gedung Kementerian Agama untuk mengikuti hasil jalannya sidang isbat penentuan 1 Ramadan 1443 Hijriah.
Kita semua, yang saya hormati para pemirsa, ini diliput langsung oleh media TV, khususnya umat Islam di seluruh Indonesia, dan tentu yang saya hormati sahabat-sahabat media.
Kesempatan ini saya ingin menyampaikan laporan penyelenggaraan sidang isbat penetapan awal Ramadan 1443 Hijriah atau 2022 Masehi yang baru saja kita akhiri.
Pada kesempatan yang baik ini, izinkan saya menyampaikan hasil dari sidang isbat tersebut.
Sudah selesai dilaksanakan dan diikuti oleh Komisi 8 DPR RI, para pejabat eselon 1 dan 2 Ditjen Bimas Islam.
Para pimpinan Ormas Islam atau yang mewakili, para ahli ilmu falak atau astronomi.
Perwakilan BMKG, dari Boska ITB, dari Badan Informasi Geospasial, dan dari Planetarium Jakarta.
Juga dari anggota tim.
Verifikasi kalender Hijriah Kementerian Agama. Mereka semua sebagai
Yang kita hadirkan di sini.
Dan sebagian mengikuti sidang dari tempat masing.
Masing-masing. Sidang isbat tadi diawali dengan
Paparan.
Republik Indonesia yang menyampaikan bahwa ketinggian hilal di seluruh wilayah Indonesia.
Pada posisi antara 1 menit 6, maaf, saya ulangi, 1 derajat 6,78 menit sampai dengan 2 derajat 10,02 menit.
Ini adalah posisi hilal yang berdasarkan hisab, suatu metode atau cara untuk mengetahui.
Posisi ketinggian hilal sehingga apakah dimungkinkan hilal itu bisa dilihat atau tidak.
Dan setelah maghrib, sidang isbat tadi baru kita mulai dan hasilnya berikut ini saya akan sampaikan.
Dalam melaksanakan sidang isbat, Kementerian Agama selalu menggunakan dua metode.
Yang selama ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan satu dengan yang lain.
Yaitu metode hisab.
Atau dengan cara perhitungan.
Dan metode kedua yaitu metode rukyat atau dengan cara melihat langsung keberadaan hilal.
Untuk kita pahami bersama bahwa dua metode ini, baik metode hisab maupun rukyat,
Bukan dua metode yang diperhadapkan atau dipertentangkan.
Kedua metode ini adalah metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain.
Karena keduanya sama pentingnya.
Karena itu, seorang perukyat tentu harus menguasai hisab.
Karena tanpa hisab dia tidak bisa merukyat dengan baik.
Begitu juga hisab sebagai sebuah hal yang sifatnya informatif tentang posisi ketinggian hilal harus dirukyat.
Pemerintah sudah sejak dulu melalui Kementerian Agama selalu menggunakan kedua metode ini.
Karena kedua metode ini penting dan saling melengkapi satu dengan yang lain.
Informasi hitungan hisab telah diinformasikan dengan laporan sejumlah kementerian agama di daerah.
Yang kita tempatkan tidak kurang pada 101 titik rukyat di 34 provinsi di seluruh wilayah Indonesia.
Dari 101 titik ini yang melaporkan tidak melihat hilal.
Sebagaimana dari 201 titik ini kesemuanya melaporkan tidak melihat hilal.
Sebagaimana dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah Kementerian Agama.
Oleh karena itu, saudara sekalian, dengan dua hal tersebut di atas,
Yaitu berdasarkan hisab posisi hilal seluruh Indonesia sudah di atas ufuk.
Akan tetapi belum memenuhi kriteria MABIMS baru.
Yaitu tinggi hilal 3 derajat dan sudut elongasi 6,4 derajat.
Serta laporan Rukyatul Hilal.
dan tentu nanti kami akan mempersilahkan
Kebersamaan umat Islam Indonesia, dan kebersamaan ini mudah-mudahan menjadi wujud kebersamaan kita semua sebagai sesama anak bangsa untuk menatap masa depan Indonesia dan bangsa ini menjadi jauh lebih baik. Saudara-saudara sekalian, ini laporan dari sidang isbat dan tentu nanti kami akan mempersilahkan Bapak Kiai Haji Abdullah Zaidi yang mewakili Majelis Ulama Indonesia.
Untuk juga bisa menyampaikan beberapa hal yang dianggap penting.
Yang diketahui oleh seluruh masyarakat Indonesia.